Di aplikasi RCTI Plus, ngapain aja bisa. Harapan hidup kembali. Asalkan kamu mau melepas.
Dan memberikan kesempatan lagi. Untuk apa memberikan kesempatan pada manusia yang tidak tahu berterima kasih? Setiap orang hanya mementingkan dirinya sendiri, tidak memiliki cinta kasih. Tidak semua orang seperti yang kau sebut tadi.
Masih ada yang mengenal cinta. Saya nggak punya kemampuan untuk melawan penguasa kesengsaraan itu, Pak. Saya mungkin bisa celaka, Pak. Anda memiliki kemampuan bela diri yang handal. Oh, enggak, Pak. Itu gosip, Pak. Bohong, Pak. Dia emang juga berantem kok.
Juga udah ngebuktiin sendiri. Oh, rupanya kalian berdua sudah saling kenal.
Iya, dia yang nolongin aku waktu aku mau diperkosa sama tiga preman yang dulu, Pa.
Berarti saya harus mengucapkan terima kasih yang kedua kalinya.
Karena Anda sudah menyelamatkan putri saya.
Dengan segala hormat, saya akan sangat berterima kasih.
Kalau Anda ingin membantu menyelamatkan warga di sini.
Lu baru dirayu gitu doang. Udah takluk sama cewek itu.
Nolongin bapaknya untuk melawan orang yang lu sendiri juga nggak tahu kekuatannya kayak gimana.
Lagian, selama ini lu kan antipati sama cewek sombong itu.
Udah deh, jangan ngomel mulu dah.
Mendingan yang lu pikirin gimana caranya ngelawan penguasa kesengsaraan itu.
Enggak, gue nggak mau.
Lu yang mikir gimana cara ngelawan dia.
Lu yang berantem.
Gua nggak mau berantem, males.
Kalau gitu sih, lu bela temen dong.
Jok, masalahnya orang yang akan kita lawan ini bukan orang biasa, orang kuat.
Namanya aja serem. Penguasa kesengsaraan.

Dan kalau kita ngelawan dia, kita bakal sengsara.

Berkorban dong sekali-sekali.
Bisa kan? Demi rakyat, apa demi Roro Anteng?
Hah, ngaco lo. Ya demi rakyat dong, masa demi dia?
Gue kasih nasihatnya. Sekarang kita berhenti, terus kita putar balik, kita pulang.
Enggak, Wiryo. Udah nanggung. Tuh deket.
hei penguasa jahat
Hei, penguasa jahat!
Jok, tampangnya aja sadis banget, Jok. Orangnya juga pasti sadis.
Memangnya siapa kalian berani menantangku?
Rupanya kau sudah berani mau melawanku. Mau cari mati?
saya sudah tahu dia adalah pria hebbenikannya kembali
Buat apa? Tapi gua bisa ngancurin lu. Ingat. Siapa kau sebenarnya, anak muda? Sampai berani melawan.
Melawanku? Padahal kita tidak pernah mempunyai urusan apa.
Apa? Tentu ada. Kamu sudah membuat rakyat sangat menderita.
Makanya, sekarang ini keluar dari desa ini.
Tapi kamu memanfaatkan kesengsaraan rakyat untuk berkuasa.
Sebaiknya segera kau lepaskan.
Sebab rakyat akan berdoa pada dewa.
Untuk meminta kehidupan yang normal kembali.
Negeri ini sudah mati.
Tidak ada kehidupan lagi.
Negeri ini belum mati sungguhan.
Masih ada harapan hidup kembali.
Asalkan kamu mau melepaskan.
Dan memberikan kesempatan lagi.
Untuk apa memberikan kesempatan
Pada manusia yang tidak tahu berterima kasih.
Setiap orang hanya mementingkan dirinya sendiri.
Tidak memiliki cinta kasih.
Tidak semua orang seperti yang kau sebut tadi.
Masih ada yang mengenal cinta kasih.
Rela berkorban buat yang lain.
Tanpa pamrih apa pun.
Tanpa pamrih apa pun.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan meninggalkan negeri ini.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu berubah menjadi manusia jelek.
kau akan jadi manusia yang jelek
Masya Allah, Jok.
kenapa kamu menjadi seperti ini
Wujudmu akan kembali normal seperti semula.
Jika bisa menemukan cinta kasih seorang gadis yang sombong.
Mau ke mana lu?
Ya, ke rumah Pak Brawijaya.
Ngomongin kalau kita udah berhasil mengusir penguasa jahat itu.
Sih? Udah lu ikut gua.
Banget.
Punggung gua bongkok, yo.
Mesti gimana nih, yo?
presiden harus menerima kenyataan
Yo, gue gak mau gini.
Gue gak mau jelek kayak gini.
Cewek-cewek gak mau deket lagi sama gue, yo.
Kalau lu mau lakukan sesuatu, pikirin dulu akibatnya.
Jangan sok tahu.
Udah kejadian kayak gini mau gimana lagi?
Kita ngelihat dari sisi baiknya aja ya, Jok.
Lu kan udah berkorban untuk rakyat banyak.
Dan karena pengorbanan lu itu,
Dan sekarang, yang penting masyarakat udah bisa tenang.
Kayaknya kita kelupaan sesuatu deh.
Lu masih inget nggak?
Ucapan terakhir si penguasa gila itu.
Kalau gue mendapatkan cinta kasih yang tulus dari seorang gadis yang sombong.
Anaknya Pak Brawijaya.
Dia nggak mau sama lu, Jok.
Apalagi lu sekarang udah kayak gitu.
Tapi lu tenang aja, Jok.
Gua akan nagih janji sama Pak Brawijaya.
Bapaknya kan udah ngomong.
Jadi, dengan kata lain,

Cinta kasih yang tulus, yo.
Bukannya dengan terpaksa.